Di tempat pengungsian, warga yang menjalankan puasa mengaku kebutuhan sahur dan buka puasa sudah tercukupi dari dapur umum yang didirikan relawan gabungan.
Yang membuat kandungan protein suatu produk tampak lebih tinggi.
Karena banyak narasi yang berkembang saat ini.
Beberapa guncangan-guncangan seperti.
Tapi lu ada ini gak? Ada sambutan kayak biasanya gak?
Yang bahkan di tiga-tiga pasangan itu ada.
Peluang adanya tersangka baru masih terbuka lebar nantinya.
Kalau seperti ini, apakah secara hukum maupun aturan internasional Israel bisa dikenakan sanksi?
Untuk mengikuti sesi petualang cilik ini, Anda akan dikenakan biaya sebesar
Dan belum tentu semua perusahaan.
Karena kita berada di kawasan rawan bencana sekaligus di bawah kaki Semeru.
Nah, menariknya masyarakat mayoritas memilih subsidi harga barang.
Apakah memang ISPA ini sendiri memiliki perbedaan yang signifikan?
Pro dan kontra sudah menjadi hal yang biasa diterima Trihardana.
Apakah juga ini akan membuat pengiklan bertahan?
Jadinya nanti buat lele pancingan atau lele abon.
Di Kecamatan Cugenang sendiri, Iqbal, totalnya ada 39 orang yang masih dilakukan proses.
Tapi Mas Nugi, ini berbagai kebijakan kan memang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Kalau per gelas ya kira-kira 20, antara 20, enggak, kalau enggak 30-an lah.
Ada beberapa lokasi yang cukup menarik di seputaran Danau Tondano.
Sampai stadium 5 akan lebih berat.
Selain bunga, aneka makanan dan minuman atau wedangan juga disiapkan.
Ya, kenapa Israel tidak di-ban kalau kata PDI gitu argumentasinya gitu.
Semoga apa yang kita harapkan semua bisa terbukti dan juga bisa membanggakan Indonesia.